Kenaikan harga minyak goreng baik kemasan maupun curah mulai terasa sejak bulan September.
Untuk minyak goreng kemasan bermerek ukuran 2 liter normalnya dibanderol dengan harga Rp25 hingga Rp27.000.
Namun di pertengahan bulan November ini, harga minyak goreng kemasan dengan ukuran 2 liter sudah melonjak menjadi Rp35 hingga Rp37.000.
Menurut seorang pedagang, selain harga yang mahal, stok minyak juga sulit didapatkan.
Biasanya setiap minggu datang, ini sudah 3 minggu nggak datang.
Oke, terus gimana Mas, untuk pembelinya ada pengaruh nggak?
Sangat, sangat, sangat berpengaruh.
Turun berapa persen kira-kira? 75.
Tinggal 25% sekarang.
Kenaikan harga juga terjadi pada minyak goreng curah seperti yang terjadi di Pasar Wonokromo, Surabaya.
Kenaikan mencapai Rp10.000 per kilogramnya.
Dari harga normal Rp12.000 kini menjadi Rp22.000 per kilogramnya.
Kenaikan harga signifikan juga terjadi pada mentega.
Dari Rp20.000 per kilogram menjadi Rp30.000.
Minyak goreng menjadi salah satu kebutuhan pokok masyarakat.
Ketika harga naik, tentunya akan berdampak pada kehidupan sehari-hari.
Salah satu yang merasakan dampak kenaikan harga minyak goreng adalah Uca.
Ia adalah seorang penjual makanan.
Dalam sehari ia membutuhkan sekitar 4 kg minyak goreng curah.
Kenaikan harga ini membuat keuntungan dagangannya berkurang.
kenaikan harga ini membuat keuntungan dagangan yang berkurang

kurangnya ya agak kurang mbak
Kurangnya gimana? Kita kalau dikurangin kurang enak.
Kalau biasa kita yang untungnya kurang.
Sementara itu, pemerintah Kota Surabaya menyatakan
Kenaikan harga minyak goreng kemasan dan minyak goreng curah ini.
Terjadi akibat kenaikan harga bahan baku internasional.
Harga minyak goreng memang tergantung pada harga.
Daripada bahan baku minyak goreng tersebut.
Atau disingkat CPO, crude oilnya.
Bahan baku ini harganya memang mengikuti internasional, Bu.
Sekarang ini terjadi kenaikan harga bahan baku internasional.
Yang memang naik tajam, Bu.
Oleh karenanya di negara kita juga mengikuti harga internasional itu.
Walaupun.
kita mengakseskan cto tersebut
Pabrik yang
Dengan CPO tersebut. Tapi karena ketentuannya mengikuti harga internasional bahan baku itu.
Maka harga minyak goreng saat ini terdongkrak.
Pada tanggal 16 November 2021.
Data dari Sistem Informasi Ketersediaan dan Perkembangan Harga Bahan Pokok di Jawa Timur.
Mencatat harga minyak goreng kemasan bermerek ukuran 2 liter di Jawa Timur.
Dibanderol dengan harga Rp34.000.
Sementara untuk harga minyak goreng curah di wilayah Jawa Timur rata-rata dibanderol
Dengan harga Rp18.000 per kilogramnya.
Sebagai upaya untuk mengontrol dan menekan harga,
Pemerintah Kota Surabaya akan melakukan beberapa langkah.
Yakni sidak pasar dan operasi pasar di sejumlah kecamatan di Surabaya.
Bekerja sama dengan distributor minyak goreng curah.
Ghea Klarissa, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.